Partai koalisi pendukung Jokowi telah merancang tim pemenangan dan lokasi deklarasi Capres-Cawapres.
Rencananya akan ada dua kali deklarasi Jokowi dan juga pasangannya.
Sekjen Partai Koalisi Jokowi akan bertemu Senin besok untuk memfinalisasi kembali tim pemenangan Pilpres.
Rencananya dari setiap partai akan mengirimkan 3 orang kadernya sehingga total akan ada 27 kader partai koalisi dalam tim pemenangan Jokowi.
Selain itu akan dibentuk tim koordinator relawan dan juga tim sukses di luar partai.
Kemudian sedangkan untuk posko pemenangan akan berlokasi di Jalan Cemara sama seperti Pilpres 2014 silam.
Rencananya akan ada dua kali deklarasi Jokowi.
Yang pertama di Jakarta bersama dengan Ketum Partai Koalisi dan deklarasi kedua akan digelar di luar Jakarta.
Nanti sudah kita perluas.
Jadi karena setelah konsepsi dasar kami selesaikan terkait dengan struktur.
Dan juga agenda bersama serta bagaimana koneksitas antara Nawacita pertama, kedua, dan visi 2045.
Maka kemudian nanti setiap sekjen membawa 3 orang.
Yang satu itu nanti yang untuk di war room.
Kemudian satu orang itu untuk pendalaman terkait dengan visi misi presiden.
Dan satu orang untuk agenda strategis ke depan.
besarnya ini melibatkan perani persegi di australia yang tawan ini
yap kekal bisa menderita makhluk pasar dan bypassing partiriti
tapi tentara itu aku rasa agak menolak saat setelah mudah lebih mudah